Seorang siswa SMP di Surabaya harus menjalani perawatan intensif.
Setelah mengalami patah kaki dan tangan.
Akibat terjatuh dari lantai 3 gedung sekolahnya.
Kejadian naas itu dialami siswa saat ia bermain petak umpet bersama teman-temannya.
Para pengajar mungkin harus waspada mengawasi perilaku para siswanya.
Jika tidak ingin bernasib sama seperti Afan Fardan.
Siswa kelas 7 SMP Negeri 1 Surabaya ini.
Betapa tidak, sekarang Farhan harus dirawat intensif di rumah sakit.
Setelah terjatuh dari gedung berlantai 3 di sekolahnya.
Akibatnya saat ini korban mengalami patah tulang di bagian tangan dan kaki.
Farhan bermain petak umpet pada saat jam istirahat.
Dengan memanjat tembok pembatas teras di lantai 3.
Naas, siswa itu kemudian terjatuh dan menimpa atap kanopi hingga jebol.
Menyentuh lantai dasar.
Beruntung warga Jalan Rangkah, alun-alun Surabaya ini selamat dari maut.
Pihak sekolah kemudian langsung.
Membawanya ke rumah sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Sekolah juga berjanji akan membiayai sepenuhnya perawatan anak berusia 14 tahun itu.
Atas kejadian ini, pihak sekolah berjanji akan lebih serius lagi.
Dalam mengawasi siswa-siswanya pada saat bermain di lingkungan sekolah.
Agar kelalaian serupa tidak kembali terjadi.